Di lahan kosong di Haurseah, Cipicung, Banyuresmi, Garut, Jawa Barat ini,
Semula berdiri bangunan rumah milik pasangan Undang dan Sutina.
Namun rumah semi permanen berukuran 5 x 7 meter itu kini hancur.
Lantaran dibongkar pada Sabtu 10 September lalu.
Sang pemilik rumah tak mengetahui rumahnya dirobohkan karena sedang bekerja.
Seperti diketahui, tersangka pelaku perobohan rumah itu tak lain adalah rentenir.
Yang uangnya dipinjam oleh korban.
Meski sudah dicicil, utang korban terus membengkak hingga 15 juta rupiah.
Akibat bunga yang tinggi. Hingga akhirnya korban tak sanggup membayar.
Dan selama 8 bulan menunggak.
Walau korban menyadari ada kesalahan karena tak membayar pinjaman.
Kasus perobohan rumah ini tetap dilaporkan ke Polres Garut.
Selasa sore, polisi menetapkan 9 orang sebagai tersangka kasus perusakan rumah.
Milik pasangan suami istri tersebut.
Tersangka berinisial AM adalah pemberi pinjaman kepada korban.
Adapun 7 tersangka lain bertugas menghancurkan rumah.
Sedangkan satu tersangka adalah kakak kandung korban yang diduga menggelapkan surat tanah.
AM berdalih rumah korban sudah dijual kakak kandungnya berinisial E untuk menutupi utang.
Total lahan dijual seharga Rp20.500.000.
E mendapatkan uang sisa pemotongan utang sebesar Rp5.500.000.
September beliau mendapatkan informasi bahwa bangunan atau tanah di atas bangunan di atas tanahnya itu.
Dirobohkan oleh pihak pemberi jasa pinjaman uang.
Saudara A tadi.
Bersama dengan
Orang-orangnya, bersama dengan orang-orangnya.
Termasuk juga di situ ada saudara dari Bapak Undang.
Polisi mengamankan barang bukti berupa perkakas.
Sisa bangunan rumah yang dirobohkan.
Serta dokumen kepemilikan lahan.
AM selaku rentenir dan 7 pekerja dikenakan pidana pengerusakan.
Dengan ancaman kurungan 5 tahun penjara.
Sementara itu, kakak kandung korban dipidana.
Dengan ancaman hukuman 4 tahun penjara.
Meski harus kehilangan rumah, Undang justru mendapatkan berkah.
Terhitung sejak Selasa kemarin,
Ia mendapat pekerjaan sebagai petugas kebersihan di markas Polres Garut.
Kaget sekali saya rasa bersyukur gitu Bapak Kapolres ya kerja saya di sini.

Akan membangun ulang rumah pasangan suami istri.
Ini. Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.